Selanjutnya, pasien terbanyak kasus demam berdarah di Provinsi Sulawesi Utara ini ternyata berasal dari Kabupaten Minahasa Utara.
Daerah yang dikenal Kota Buah ini ditetapkan sebagai status kejadian luar biasa pada Januari 2019.
Rata-rata pasien yang dirawat inap adalah anak-anak.
Dengan keluhan suhu tubuh panas dingin, sakit perut, lemas, dan pusing.
Bahkan pasien yang sudah dirawat selama satu minggu masih mengeluh pusing.
Sementara itu, seorang nenek mengaku sangat khawatir ketika melihat kedua cucunya panas dingin tidak kunjung.
Ia baru mengetahui bahwa cucunya terkena demam berdarah saat dirujuk ke rumah sakit.
Kan dingin panas, dingin panas. Jadi setelah 4 hari dia demam, dingin.
Kemudian dapat rujuk dari puskesmas di pemeriksa darah di sini.
Serta di sini ternyata gejala-gejala demam berdarah.
Di rumah berapa orang kena DBD?
Dua. Dua orang. Ini PAD.
Satu lagi di?
Di Permata Bunda 4 tahun.
Kini jumlah pasien DBD yang dirawat di Rumah Sakit Walanda Maramis berjumlah 18 pasien.
Dibandingkan dengan tahun lalu, Januari tahun lalu, paling banyak tahun ini.
Di bulan Januari.
Karena untuk bulan Januari tahun 2018 nol.
Dia meningkat di bulan Desember.
Desember 2018 kurang lebih 76 kasus.
Total untuk tahun 2018 yang dirawat di Walda Maramis kurang lebih 159 pasien.
Kepala Dinas Kesehatan Minahasa Utara membenarkan terjadinya peningkatan dua kali lipat atau 200% dari tahun 2018 terhadap kasus DBD.
Data Januari 2019 mencatat total pasien.
Yang dirawat adalah 25 orang.
Berasal dari Minahasa Utara dan tersebar di beberapa rumah sakit.
Jadi kita status saat ini ya kita termasuk KLB DBD dengan peningkatan kasus tahun 2017 ke 2018 itu kita ada peningkatan kasus kurang lebih 2 kali lipat daripada tahun
Dan 2019 ini sampai dengan
Hari ini jumlah kasus yang kami terima itu berjumlah 25 kasus.
Meningkatnya jumlah pasien demam berdarah di Sulawesi Utara ternyata sudah diantisipasi sejak September 2018.
Dinas Kesehatan Kabupaten Minahasa Utara sudah melayangkan surat ke Dinas Kesehatan Provinsi dan Pusat mengingat adanya peningkatan grafik siklus 10 tahun nyamuk.
Aedes aegypti, di mana tahun ini tertinggi. Michelle De Jongker, Minahasa.